Semuanya juga sudah saya konfirmasi kedatangannya. Oke, terus persiapan lainnya, promosi, dokumentasi, catering, panggung, semua udah beres kan? 99% semuanya beres, Bu. Bagus. Duh, apalagi ya? Ya udahlah, anggap aja semuanya udah beres.
Oke, Bu. Selamat datang kembali ke Jakarta ya, Bu.
Hidup adalah. Iya, Mil, ada apa sih kamu teriak-teriak manggil aku?
Milo, kamu dari mana dapat baju ini?
Pasti kamu ngacak-ngacak lemari aku kan?
Aku nggak ngacak-ngacak lemari kamu.
Kamu yang naruhnya sembarangan kan, sayang?
Iya, tapi balikin ya. Mil, balikin, Milo.
Enggak, tunggu dulu dong. Aku kan pengen lihat kamu pakai ini.
Dan aku pasti bisa melihat seorang bidadari yang cantik dengan baju ini.
Iya, tapi nggak sekarang, Mil. Nanti kalau kita udah resmi, ya.
Jadi ketika dia nanti layu dan mati,
Nggak akan menyesal karena pernah menunjukkan keindahannya untuk dinikmati.
Mungkin sekarang bukan saat yang tepat.
Bukan itu, Mil.
Kamu belum sikat gigi ya?
Ih, kamu tuh apaan sih?
Kamu bilang kamu udah janji nggak mau bolongin kemeja aku lagi.
Ini udah yang kedua kalinya loh, Jul.
Kamu tuh jahil banget sih, Mil.
Masa seorang desainer
Terkenal kelas dunia seperti Julie Estella nyetrika baju aja bolong.
Aku mau upload di Twitter supaya semua orang bisa lihat.
Mil, kamu tuh apa-apaan sih, Mil?
Ternyata kebiasaan lama kamu nggak berubah ya.
Mil, aku udah minta maaf dan lagian tadi kamu sih yang cari gara-gara.
apus hapus fotonya
mil apaan sih kamu mil
Apa betul ini dengan penjahit khusus bajunya Pak Milo?
Dengan Mas Sandi Mezar?
Benar, ini dari mana ya, Mbak ya?
Saya dari J Company.
Dan saya cuma ingin menyampaikan pesan dari Bu Juli.
Bahwa Mas Sandi nggak perlu nganterin bajunya pesanannya Pak Milo ya.
Jadi gini, Mas.
Milo itu kan sibuk banget.
Dan sekarang aja Pak Milo lagi ada di luar kota.
Jadi nanti akan ada orang yang mengambil ke tempatnya Mas Andi.
Mas Andi nggak perlu nganter.
Secepatnya pokoknya saya akan suruh dia datang ke sana.
Untuk ngambil bajunya.
Kemudian Jennifer akan ngantar ke tempatnya Pak Milo di luar kota.
Ya nggak masalah, Mbak.
Kalau maunya gitu.
Saya tunggu aja ya.
Secepatnya juga Jennifer akan nyampe sana.

Kamu tuh ngelirikin aku terus.
Jangan salahin aku ya.
Kalau tiba-tiba mata kamu bintitan.
Kamu itu geeran banget sih.
Siapa yang ngelirikin kamu, Jul?
Bukan aku kali.
Bohong. Ntar ibu kamu tambah pancong.
Kalau hidung aku tambah panjang juga.
Kamu yang suka.
Aku nggak suka.
Kalian ini kayak anak kecil saja.
Tapi Bapak senang.
Bapak juga ikut bahagia.
Kebahagiaan kita akan lebih lengkap lagi.
Kalau kita udah sampai Jakarta, Pak.
Aku telepon Wina dulu ya.
Semua undangan udah beres kan?
Nggak ada yang kelewat?
Sesuai data dari Ibu,
Dan semuanya juga sudah saya konfirmasi kedatangannya.
Promosi, dokumentasi, catering, panggung.
Semua udah beres kan?
Ya udahlah, anggap aja semuanya udah beres.
Selamat datang kembali ke Jakarta ya, Bu.
Ya, Win.
Si Sandi percaya aja lagi waktu gue datang situ.
Memang acting gue aja kali yang keren.
Akhirnya aku dapat juga ya baju kamu.
Kalau aku nggak boleh memiliki kamu.
Maka nggak ada seorang.
Yang boleh memiliki kamu juga.
Tapi kali ini kamu gak beruntung, Milo Prayoga.
Tapi harus ya, Mil.
Benang biasa. Nggak robek sih baju kamu, Mil.